Berikutnya sebanyak 90 desa di 16 kota kabupaten di Jawa Tengah sudah mengalami kekeringan.
BPBD Jawa Tengah menyatakan jumlah wilayah yang mengalami krisis air akan bertambah di puncak musim kering pada Agustus dan September.
Dari 90 desa yang mengalami kekeringan, hampir sepertiga atau 26 desa berada di Kabupaten Grobogan.
Sementara 54 desa selebihnya tersebar di 15 kabupaten kota lain seperti Rembang, Blora, Cilacap, Pemalang, Brebes, Demak, Klaten, dan Semarang.
Sejauh ini bantuan air bersih 2.745 juta liter sudah dikirim ke wilayah tersebut melalui kantor BPBD Kabupaten Kota, PMI Baznas, dan juga pihak swasta.
Meski semua kabupaten kota memiliki cadangan air, namun BPBD Jawa Tengah mengimbau semua pihak melakukan penghematan pemakaian air.
Sebab jumlah wilayah yang terdampak kekeringan diprediksi akan terus bertambah lantaran puncak musim kering baru terjadi pada Agustus dan September. Di puncak musim kemarau, tentunya penambahan akan terjadi. Hanya saja dari data kami dari kabupaten kota itu suplai ketersediaan sumber air bersihnya.